Hai, saya Bimo Dewanto akan berbagi seputar informasi bagaimana cara memulai bisnis terutama di masa pandemi yang menginspirasi dalam Infonomic.
Di masa pandemi ini, kalau kita mau memulai bisnis, kita harus mencoba melihat apa yang kita bisa lakukan dulu.
Jadi galilah potensi diri, lakukan SWOT analysis.
Lalu kita coba kaitkan potensi diri dengan opportunity yang ada di luar.
Karena pada saat kita mengenal diri kita sendiri dan kita mengerjakan sesuatu yang kita sukai.
Energi kita tidak akan ada habisnya.
Oleh karena itu, saya menyarankan apa pun yang Anda akan lakukan, mulailah dari sesuatu yang kita sukai.
Waktu yang tepat itu tergantung semua dari diri kita.
Bagaimana kita memanfaatkan momentum yang tepat.
Bagaimana menentukan momentum yang tepat?
yang harus kita lakukan
Yang harus kita lihat itu adalah gabungan antara faktor internal dan faktor eksternal.
Faktor internal itu apa saja?
Yaitu kesiapan kita dalam berbisnis.
Perencanaan kita dari sisi finansial, dari sisi SDM, dari sisi marketing.
Dan dari sisi-sisi lain yang sekiranya mempersiapkan diri kita untuk segera meluncurkan bisnis kita.
Lalu kemudian kita.
Bisa melihat juga faktor eksternal.
Apa yang sedang terjadi di luar sana.
Sedang ada pandemi.
Usaha-usaha yang mengandalkan tempat itu mungkin menjadi kurang tepat.
Tapi usaha-usaha yang sifatnya daring atau online.
Mungkin memang ini adalah momentum yang tepat untuk kita luncurkan.
bagaimana cara membuat bisnis terbaik

Bisnis yang cocok untuk pemula pada dasarnya itu jawabannya adalah.
Kembali kita melihat dari apa yang kita miliki secara talenta.
Secara kelebihan ya, dan secara pengalaman.
Nah, dengan kita melihat ke diri kita sendiri.
Misalnya secara talenta kita adalah seseorang yang jago masak.
Nah, di sini kita.
Bisa memulai bisnis dengan sesuatu yang kita sudah familiar.
Dan kita sudah memiliki pengalaman.
Sehingga melakukan bisnis atau memulai bisnis menjadi tidak terlalu sulit.
Tapi kalau kita memasuki area bisnis yang kita belum pernah tahu sebelumnya.
Tantangannya akan jadi lebih banyak.
Oleh karena itu, saran saya untuk para pemula.
Marilah kita kaji diri kita sendiri.
Dan solusi apa dan value apa yang bisa kita tawarkan kepada calon pelanggan kita.
Yang kedua adalah mengenai personality.
Kita juga harus melihat tipe personality dari diri kita.
Misalnya kita adalah orang yang outgoing.
Yang senang bertemu dengan banyak orang.
Bisnis yang mengumpulkan banyak orang seperti restoran atau kafe.
Mungkin cocok untuk orang dengan tipe seperti ini.
Tapi buat orang yang agak introvert,
Mungkin bisnis online akan menjadi lebih tepat.
Karena dia akan beroperasi di belakang layar.
Untuk membangun bisnis ada beberapa hal yang perlu kita persiapkan.
Yang pertama itu kesiapan mental.
Kenapa kesiapan mental ini menjadi sangat penting?
Karena membangun bisnis ini bukan sprinter.
Kita bukan lari jarak pendek.
Tapi kita akan melakukan maraton.
Di mana kekuatan mental kita akan diuji.
Seiring dengan pertumbuhan dari bisnis kita.
Bisnis itu sepanjang pengalaman saya.
Tidak ada yang pernah selalu mulus-mulus saja.
Selalu ada turun dan ada naik.
Bagaimana kesiapan mental kita?
Yang kedua, untuk menyiapkan mental.
Kaitannya ini juga erat dengan kesiapan finansial.
Pada saat kita ingin memulai sebuah bisnis,
Persiapkanlah perencanaan finansial sedemikian rupa.
Sehingga kita memiliki nafas yang cukup panjang.
Karena bila bisnis di awal masih agak slow.
Kita bisa.
Memiliki dana darurat yang cukup.
Misalnya untuk 6 bulan ke depan.
Setelah itu yang kita harus lakukan adalah membangun branding kita.
Branding ini sangat penting karena ini kaitannya dengan persepsi apa.
Yang akan kita berikan di target audience kita.
Dan kalau misalnya bisnis kita itu sudah banyak kompetisinya,
Branding menjadi sangat penting karena ini menyentuh sisi emosional.
Dan tidak hanya fungsional.
Dan yang keempat adalah marketing.
Tentunya kita juga harus menyiapkan strategi marketing yang kreatif.
Yang akan mendrive penjualan dan mendatangkan omset buat usaha kita.
Perencanaan matang itu penting.
Jadi kita sebelum memulai bisnis harus melakukan analisa-analisa.
Supaya kita lebih teryakini bahwa bisnis ini akan berhasil.
Ketakutan itu memang sudah menjadi sifat dari semua manusia.
Saya sendiri juga mengalami apa yang dinamakan fear atau ketakutan.
Sebelum memulai sebuah bisnis.
Fear ini nanti akan juga mendorong kita untuk melakukan.
Apa yang dinamakan overthinking.
Nah, di sinilah di mana bisnis itu bisa menjadi.

Bagaimana kita bisa menanggulangi ketakutan ini? Salah satunya itu adalah membuat prototipe dari ide-ide kita dan mencoba mempresentasikannya atau melakukan trial and
Kecil dulu. Dengan begitu, kita bisa melihat atau mendapatkan insight dari kelompok ini dan mendengarkan masukan-masukan dari mereka.
Bagaimana menghitung modal bisnis di awal?
Tentunya kita harus mempersiapkan modal awal yang terdiri dari modal investasi, modal kerja, dan modal operasional.
Modal investasi adalah modal yang kita persiapkan secara keseluruhan yang meliputi juga modal kerja dan modal operasional.
Jadi kita hitung semua yang kita perlukan, dana-dana yang kita perlukan agar bisnis ini bisa segera berjalan.
Lalu kita masuk ke modal kerja.
Modal kerja ini biasanya menghitung dari sisi kas yang kita perlukan.
Dana cash yang kita perlukan untuk misalnya berapa bulan ke depan.
Lalu kemudian alat-alat apa saja yang harus kita persiapkan.
Aset yang harus kita beli, dan juga inventory untuk persiapan bisnis itu sendiri.
Sedangkan modal operasional itu adalah persiapan modal untuk membiayai operasional selama beberapa bulan ke depan.
Dan ini biasanya memang dihitung dari bulan ke bulan.
Misalnya bayar gaji untuk sekian bulan.
Lalu untuk membeli peralatan atau membeli bahan baku untuk sekian bulan.
Dalam berbisnis, modal itu penting tapi bukan segalanya.
Yang penting itu adalah ide kreatif di baliknya.
Kalau kita ingin memulai bisnis dengan sedikit modal dan cukup aman.
Pebisnis di masa sekarang.
Dimudahkan juga dengan banyak informasi yang tersebar luas dan merata di internet.
Ada banyak program atau paket modal dari pemerintah maupun swasta.
Yang memberikan tidak hanya manfaat finansial.
Tapi juga pendampingan kepada para pelaku usaha terutama di masa pandemi.
Pemerintah punya program Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN.
Yang fokus untuk pembiayaan UMKM.
Yakni bantuan produktif usaha mikro.
Ataupun program kredit usaha rakyat.
Bantuan permodalan seperti ini harus dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh para pengusaha.
Business plan itu sebenarnya gampang-gampang susah.
Karena kita harus membuat sebuah perencanaan yang menyeluruh.
Supaya tidak lupa.
Kita sudah bisa menemukan.
Apa yang dinamakan business canvas template.
Di sini teman-teman bisa dengan mudah memetakan.
Apa-apa saja yang perlu dipersiapkan dalam membangun sebuah bisnis?
Secara garis besar.
Template bisnis canvas ini dibagi menjadi dua bagian.
Yang pertama adalah bagian produksi.
Dan yang kedua adalah bagian pemasaran.
Nah, di sinilah teman-teman bisa segera memetakan.
Misalnya di bagian produksi itu.
Mitra-mitra strategis siapa saja yang harus kita miliki.
Untuk menghasilkan sebuah produk.
Lalu di bagian lain.
Itu adalah pemasarannya.
Apa yang harus kita tawarkan kepada pelanggan?
Dan pelanggan seperti apa yang akan membeli produk kita.
Nah, dari sisi kedua sisi ini kemudian.
Kita bisa membuat formula yang tepat.
Untuk menentukan target pasar.
Kalau misalnya kita membuat satu produk yang
Misalnya menggunakan bahan-bahan yang tidak mahal.
Kita bisa menentukan bahwa ini pasarnya adalah pasar menengah.
Atau misalnya menengah bawah.
Tapi pada saat kita membuat sebuah produk.
Yang menggunakan bahan baku atau material yang premium.
Kita juga bisa mulai menentukan bahwa.
Ini adalah untuk pasar menengah atas.
apa nama yang bisa kita gunakan untuk membuat produk ini
Kalau kata orang, nama itu adalah doa.
Jadi seperti kita misalnya memiliki anak.
Lalu kita memberikan nama yang bagus.
Itu sebenarnya adalah doa orang tua.
Begitu pula juga dengan brand.
Brand ini selayaknya seperti anak kita.
Atau seperti baby kita.
Kalau orang bisnis bilangnya seperti itu.
Di mana nama menjadi penting karena.
Nama itu doa kita supaya brand ini.
Kemudian menjadi relevan dengan audiensnya.
Di zaman sekarang nama itu juga.
Menyangkut dengan persepsi dan asosiasi.
Dari orang yang mendengarnya atau membacanya.
Jadi kalau misalnya kita membuat sebuah bisnis.
Yang namanya sudah keren.
Itu menjadi first impression yang bagus.
Visi dan misi yang mengikuti dari nama dan branding.
Juga sangat penting.
Karena dengan visi dan misi.
Kita jadi bisa membuat apa yang dinamakan.
Blueprint dari bisnis kita.
Dengan blueprint ini.
Kita jadi tahu arah dan tujuan bisnis.
Karena bisa saja kita bisnisnya sama.
Dengan tetangga misalnya.
Tapi secara visi dan misi bisa sangat berbeda.
Misalnya ada satu usaha yang
Visi dan misinya benar-benar profit oriented.
Dan bisnis yang sama yang dimiliki oleh orang lain.
Visi dan misinya lebih sosial.
Tapi secara eksekusi.
Kedua bisnis ini akan berbeda.
Saatnya kita mulai mewujudkan.
Mimpi menjadi kenyataan.
Berbisnis tidak cuma butuh modal.
Melainkan niat dan tekad yang kuat untuk mewujudkannya.